Kita ke informasi pertama Newsroom hari ini.
Mahasiswa Papua asal Papua menggelar aksi memperingati hari ulang tahun Organisasi Papua Merdeka di Ambon, Maluku.
Aksi yang berlangsung sekitar 1 jam.
Ricuh saat dibubarkan petugas Polresta Ambon.
Para demonstran ini menyuarakan kemerdekaan Papua.
Tidak hanya itu, sejumlah isu disuarakan di antaranya demiliterisasi, cabut perpanjangan otsus,
Tolak lumbung ikan nasional dan sahkan RUU Penghapusan Kekerasan Seksual atau PKS.